Lupakan sejenak musik dansa elektronik atau yang biasa disebut EDM.
Inilah Diskoria, duo DJ Merdi Simanjuntak dan Aat Fadli.
Bersama kelompok kolektif Suara Disco, mereka menghidupkan kembali lantai dansa tanah air.
Dengan nuansa pop disco bercita rasa lokal era 70 hingga 90-an.
Di hadapan generasi baru, generasi milenial.
Menampilkan kembali musik-musik tahun 70, 80, 90, musik Indonesia bergenre pop dansa ini.
Ke generasi baru, ke generasi milenial.
Apa sih kira-kira yang jadi jembatan waktu buat Diskoria ini?
Penyajiannya untuk lebih.
Bisa diterima untuk generasi sekarang itu mengedit beberapa lagu sih.
Merepackage lagunya lagi gitu.
Jadi lagu zaman dulunya kadang mungkin dikasih sentuhan yang lebih ini.
Supaya kalau digaungkan di klub jadi sedikit lebih proper soundnya gitu.
Langkah Diskoria dan Suara Disco semakin pasti.
Ketika mereka menggaet sosok musisi senior Faris RM.
Pilihan berkolaborasi dengan musisi lawas ini.
Sempat diragukan banyak pihak, termasuk oleh Faris sendiri.
masih ada yang mencoba untuk mencoba
tapi kebetulan tidak

Mereka yakin saya bahwa enggak, oh, pasti benar.
Ketika terjadi pertama kali di Baxter Smith di Senopati.
Kaget-kaget saya, kaget-kaget dan luar biasa sekali.
Saya merasa tersanjung, merasa terhormat.
Merasa dihargai sekali gitu.
Ternyata memang saya percaya Tuhan itu ada.
Jadi arti karya-karya kita nggak pernah pupus.
Dalam gelaran Langgam Kayangan yang dihelat Diskoria dan Suara Disco baru-baru ini,
Fariz RM diajak kembali berkolaborasi.
Namun kali ini para penyanyi muda turut diajak.
Dengan segala kegigihan dalam menempatkan musik Indonesia di rumahnya sendiri.
Diskoria sejauh ini tampaknya berhasil.
Tak hanya sekadar ajang nostalgia.
Melainkan turut mengenalkan variasi musik dan edukasi bagi generasi baru di waktu sekarang.
Kinanti Munggareni, Jakarta.